TNI Angkatan Laut melakukan pelaksanaan kontrak pengadaan barang dan jasa.
Senilai lebih dari 800 miliar rupiah.
Selain itu, TNI Angkatan Laut juga berencana menambah kapal perang jenis fregat dan destroyer.
Memasuki awal tahun 2018, TNI Angkatan Laut sudah melakukan kontrak kolektif pengadaan barang dan jasa.
Pengadaan barang dan jasa ini meliputi 173 kontrak senilai 813 miliar rupiah.
Untuk berbagai satuan di lingkungan TNI AL.
Selain itu, TNI AL juga terus melakukan pembangunan kekuatan dengan membeli sejumlah alutsista.
Untuk kapal perang misalnya, TNI AL berencana membeli dua lagi frigate jenis perusak kawal rudal.
Serta dua kapal perang sekelas destroyer yang memiliki panjang setidaknya 150 meter.
Pengadaan lainnya adalah tambahan 4 unit kapal angkut tank, kapal cepat rudal, serta kapal patroli.
Nanti ada kemungkinan untuk dua frigate itu kita harapkan kelasnya dinaikkan. Mungkin sekelas-kelas destroyer supaya lebih besar. Supaya gagah kita itu. Kita negara sekeliling kita, India sudah memiliki sekitar 40 kapal destroyer.
Kemudian Malaysia juga sudah punya, Singapura sudah jelas sudah duluan punya LC.
Kemudian juga Vietnam.
Hanya saja pengadaan kapal perang TNI AL sering kali tidak sekaligus mencakup persenjataannya.
Hal ini dikarenakan anggaran yang kurang mencukupi.
Meski demikian, untuk tahun ini proses pengadaan senjata untuk kapal perang PKR 10514 kelas KRI I Gusti Ngurah Rai sudah diproses.
Meriam cepat kaliber 35 mm, serta torpedo.
Kalau kami sebagai user itu lebih senang kalau langsung lengkap full combat system.
Jadi tidak ada ya susulan EPBNW dan sebagainya.
Sehingga kita langsung bisa mengoperasikan kapal itu sesuai dengan fungsi asasinya kapal perang itu.
Di tengah pencanangan poros maritim dunia oleh pemerintah, maka perkuatan TNI Angkatan Laut adalah keharusan.
Sudah saatnya TNI AL menguasai lautan bukan hanya di tanah air, tapi juga di kawasan Asia Tenggara dan Pasifik.
Iwan Hermawan, Jakarta.